Kemunculan ular sanca kembang di dapur sebuah rumah makan di kawasan Ancol, Pademangan, Jakarta Utara, Sabtu siang.
Mengejutkan pemilik warung.
Ular sepanjang 1,5 meter ini ditemukan sedang melingkar di atas tabung gas.
Saat akan dievakuasi, warga sempat khawatir ular akan melawan.
Namun ular ini ternyata tidak berdaya.
Dari bentuk perutnya, diduga ular kekenyangan usai memangsa seekor tikus.
Sebelumnya warga sudah 3 kali menemukan ular sanca dari Kali Ancol yang berada di samping warung makan.
Debit air Kali Ancol yang meningkat saat hujan deras Sabtu dini hari diduga membuat ular keluar dari sarang.